Mereka berharap inovasi ini bisa diaplikasikan dalam bentuk yang lebih besar.
Jatayu dapat mendeteksi lingkungan di sekitarnya.
Ini bahkan juga ada yang menyampaikan.
Saya pun mulai merapikan meja dan kursi.
Sementara aku terus melihat tahta-tahta diletakkan.
Kalau gue ke Siliwangi dia nggak mau kontrak gue lagi.
Jadi ini setelah Indonesia kemerdekaan ya.